Di tengah sidang MK yang mulai memanas, penyelesaian dugaan kecurangan pemilu 2024.
Melalui hak angket justru belum ada titik terang.
Ini setelah Ketua DPR sekaligus Ketua DPP PDIP Puan Maharani menyebut
Usai memimpin rapat paripurna di gedung DPR, Puan menjelaskan jika hak angket adalah jalan terbaik.
Jadi kalau kemudian harus diusulkan minimal itu oleh dua fraksi, ini ada kemudian oleh 25 orang.
Kalau kemudian itu memang sudah ada, pimpinan tentu saja akan menunggu bagaimana.
Sampai sekarang kan belum ada. Jadi ya kita lihat yang paling tidak itu.
Kalau memang itu merupakan hak anggota DPR yang
Terbaik untuk dilakukan bagi bangsa ya boleh saja, tapi kan belum ada.
Penantian atas langkah PDIP memang cukup membuat publik menduga-duga.
Hanya selisih satu minggu sebelum pernyataan Puan, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto
Menyebutkan dokumen terkait hak angket.
Diulas oleh para pakar dan memasuki tahap penyempurnaan.
Dengan persiapan itu sudah direview oleh para pakar.
Dan kemudian tinggal menambahkan hasil dari audit forensik yang kami lakukan.
Oleh dibantu pakar-pakar IT yang akan menyempurnakan.
Sehingga ini sudah dibentuk tim khusus.
Karena dengan hasil yang tadi diumumkan oleh KPU.
Itu nanti langsung dari footprintnya kami akan melakukan pengecekan.
Dan kami bandingkan dengan C1 original yang berasal dari C1 plano itu.
Wacana hak angket bergulir dari Capres dan Cawapres Koalisi Perubahan.
Yang kemudian turut digaungkan oleh Ganjar Mahfud.
terkait dugaan kecurangan pemilu 2024.
Genderang hak angket yang sempat ditabuh.
Seakan menanti instruksi yang tak kunjung terjadi.
Tim Liputan Kompas TV.